Jika Anda termasuk orang yang harus melakukan perjalanan di masa pandemi,
Sementara cuaca sedang tidak bersahabat.
Ada beberapa hal yang mesti diperhatikan.
Hal ini sangat penting dilakukan agar Anda bisa nyaman selama bepergian dan beraktivitas.
Profesor Bidang Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia Hasbullah Tabrani.
Mengatakan penerapan protokol kesehatan adalah hal yang wajib dilakukan.
Dan menjadi salah satu kunci penting di masa pandemi ini.
Untuk meminimalisir resiko tertular penyakit.
Terlebih saat ini Indonesia tengah memasuki pergantian musim.
Bepergian sih boleh saja, tapi yang perlu dijaga adalah disiplin kerumunan.
Disiplin, jaga jarak, pakai masker, bersih seluruh pakaian.
Itu yang mesti diingatkan terus.
Dan Pemda-Pemda harus mengontrol tempat-tempat yang memungkinkan terjadi kerumunan.
Seperti halnya tempat rekreasi, restoran, hotel.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengatakan
Hingga awal Januari 2021, cuaca buruk efek La Nina masih akan terus terjadi.
Satu hal lagi yang perlu diperhatikan bahwa.
Bersamaan dengan masuknya awal musim hujan di sebagian wilayah kita tadi.
Yaitu daerah yang kita mohon tadi.
Tahun 2020 ini kita juga mengalami kejadian fenomena iklim global.
Yang disebut dengan fenomena La Nina.
La Nina ini dampaknya kepada iklim atau cuaca di daerah kita.
Secara umum adalah peningkatan curah hujan.
Yang bisa dilihat dalam akumulasi curah hujan bulanan atau musim.
Protokol kesehatan seperti mencuci tangan.
Menggunakan sabun selama 20 detik dengan air mengalir.
Menjaga jarak dan menggunakan masker harus terus dilakukan selama bepergian.
Baik bepergian untuk beraktivitas sehari-hari maupun bepergian untuk berlibur.
Jangan lupa juga jaga daya tahan tubuh agar tetap sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.